Ya, sementara itu upaya Badan Pengawas Obat dan Makanan untuk mengungkap peredaran kosmetik ilegal terus berlanjut.
Yang terbaru adalah BPOM DKI yang menggerebek rumah produksi kosmetik ilegal di Pademangan, Jakarta Utara.
Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan menemukan rumah yang menjadi tempat produksi kosmetik ilegal di Pademangan, Jakarta Utara.
Dalam rumah ini ditemukan berbagai macam bahan produksi, mulai dari zat kimia, zat pewarna, hingga kemasan produk dan stiker hologram yang diproduksi sendiri.
Kalau melihat produknya, kita sering menemukan di pasar-pasar, sering menemukan di toko kecil dijual.
Kemudian tadi berdasarkan wawancara dengan warga dan Pak RT bahwa pengakuan dari tersangka bahwa mereka melakukan penjualan secara
Online. Tapi Sebelumnya.
Badan Pengawas Obat dan Makanan juga mengungkap usaha peredaran kosmetik ilegal.
Rabu pagi, BPOM menangkap satu truk berisi kosmetik ilegal di Serang, Banten.
Kosmetik-kosmetik ilegal yang diungkap berupa lipstik, obat pemutih, warna kuku, dan sejumlah kosmetik lainnya.
Jenis kosmetik ilegal tersebut dinilai BPOM berbahaya bila digunakan masyarakat.
Kalau misalnya tercampur dengan bahan-bahan lain, bisa saja itu mengandung bahan-bahan yang seperti contohnya itu merkuri.
Atau bahan-bahan pewarna.
Lipstick lainnya yang sebenarnya itu tidak boleh dilakukan, itu bisa saja nanti bisa menyebabkan contohnya kanker kulit.
Atau menimbulkan iritasi juga kepada kulit. Jadi.
Merkuri dapat menyebabkan perubahan warna kulit, kerusakan permanen susunan saraf otak, dan kerusakan ginjal.
Sedangkan hidrokinon dapat menyebabkan kulit kehitaman dalam jangka panjang, hiperpigmentasi, dan kerusakan DNA.
Sementara pewarna merah K10 dapat menyebabkan kanker dan gangguan fungsi hati.
BPOM yang bekerjasama dengan kepolisian.
Menelusuri asal barang-barang tersebut masuk ke Indonesia.
Dari data sementara, barang-barang tersebut diduga masuk dari Filipina.